Dinda Subanglarang.
Kanda menunggu Dinda.
Di Balairu sekarang juga.
Oleh seluruh penggawa.
Tidak akan ada yang bisa, Mahesa.
Tidak akan ada yang bisa.
Menolong mereka.
Kau memang cerdas.
Aku khawatir mereka akan menemukan kita.
Nimas tidak perlu khawatir.
Allah bersama kita, Nimas.
Tatapannya begitu menenangkan.
Seperti tatapan seorang kakak kepada adiknya.
Siapakah dia sebenarnya?
Nimas tidak perlu cemas.
Dengan apa pun yang terjadi.
Dengan kita saat ini.
Tidak ada satupun musibah.
Yang menimpa anak manusia.
Melainkan atas izin dari Allah.
Sekarang kita berdoa.
Melindungi kita dari orang-orang zalim.
Tapi tidak mungkin.
Mereka masuk ke dalam sana, Mahesa.
Karena kalau mereka masuk ke dalam gua itu.
Ternyata mereka sudah mencari tempat persembunyian yang lain.
Ayo kita kejar mereka.
Sebelum mereka melarikan diri lebih jauh.
Alhamdulillahirobbilalamin.
Sepertinya mereka sudah pergi, Kamandaka.
Ini berkat perlindungan dari Allah Subhanahu wa taala.
Sekarang Nimas menenangkan diri Nimas sendiri.
Sambil menyembuhkan luka dalam Nimas.
Kurang ajar. Siapa orang itu sebenarnya?
Gara-gara orang itu, aku gagal menangkap Kentring Manik.
Harusnya aku bisa menangkap Kentring Manik. Tapi kalau oh, aku harus kembali ke
Pajajaran. Kalau tidak, Siliwangi bisa curiga.
Mohon maaf Gusti Ratu, dari tadi hamba mencari-cari Gusti Ratu. Ada apa mencari
Saya. Ampun Gusti Ratu, dari tadi Prabu minta Gusti Ratu untuk menemuinya di
Wisma Nyai. Ya, saya akan segera ke sana. Baik, Gusti Ratu, saya permisi.
Yang sedang terjadi? Kenapa Siliwangi memanggilku?
Aku harus bisa meluruhkan mantra itu untuk mengetahui siapa dia sebenarnya.
Aku.
Aku.
siapa dia sebenarnya
Ada, Gusti Prabu.
Maaf Gusti Prabu, hamba hanyalah seorang pelayan. Jadi hamba harus bersikap sebagai pelayan.
Tidak lama lagi.
Tidak lama lagi. Apa maksudnya?
Kanda akan mempercepat.
Untuk memulihkan posisi Dinda.
Kembali menjadi seorang ratu.
Untuk Dinda Kentring Manik.
Tidak akan lama lagi.
Kesembuhan dari Dinda Kentring Manik.
Tinggal menunggu waktu.
Jadi tidak ada salahnya.
Jika Kanda mempercepat pengangkatan.
Untuk memulihkan posisi.
Menjadi seorang ratu kembali.
Jika Kanda mempercepat pengangkatan.
Untuk memulihkan posisi.
Menjadi seorang ratu kembali.
Terima kasih.
Gusti Prabu.
Dinda Subanglarang, Kanda menunggu Dinda di Balairung sekarang juga.
Karena pengangkatan akan disaksikan oleh seluruh penggawa Pajajaran.